Sejak dini hari, lahan seluas 3 hektar ini sudah padat sekali dengan ratusan mobil para pedagang yang bersiap membuka lapak jualannya.
Lapangan ini pun tak hanya dipenuhi mobil, melainkan baju-baju, manekin, dan warga yang lalu lalang melakukan transaksi jual beli.
pasar tasik cideng
Bernama Pasar Tasik Cideng, pasar yang berlokasi di Jalan Jati Baru ini dahulu dipenuhi sejumlah pedagang yang berasal dari Tasikmalaya.
Namun seiring berjalannya waktu, kini asal pedagang meluas dari wilayah Jawa Barat lainnya seperti Bandung, Soreang, dan Cirebon.
Udah lama, dari tahun berapa ya? Waktu dari itu Said Naum pindah ke Bongkaran, di sini juga udah 6 tahunan di sini.
Kalau dari rumah jalan.
12 sampai sini jam 2, tergantung kalau macet kadang-kadang jam 4.
Pasar yang dibuka setiap Senin dan Kamis ini sangat diminati para pembeli dari berbagai penjuru, meskipun beroperasi di pukul 4 hingga 10 pagi.
Mau cari busana muslim murah meriah dan mengikuti mode dan tren masa kini? Semua ada di sini.
Di tengah keramaian ini pasti yang paling banyak adalah ibu-ibu nih. Nah, di samping saya udah ada ibu siapa? Ibu boleh dikenalkan?
Nani dari Labuan.
Dari Labuan Banten.
Gimana kok Bu niat banget jauh-jauh dari Labuan ke sini hanya untuk belanja?
Iya, untuk belanja baju buat dijual. Udah lama kok jualannya.
Emang rutin, Bu?
Rutin, alhamdulillah Senin Kemis.
Iya, emang agak murah, terus bisa kalau lagi uang sedikit bisa beli 1-2 bisa.
Harga busana di Pasar Tasik Cideng dimulai dari harga 50 hingga 300 ribu.
Para pembeli pun bisa mendapatkan harga yang lebih miring ketika beli secara grosir dan jago tawar-menawar.
Setiap kali berdagang, para penjual bisa meraup omset mulai dari 5 sampai 15 juta rupiah.
Pendapatan ini bahkan bisa meningkat hingga puluhan juta rupiah bila mendekati bulan Ramadan dan Lebaran.
Nah gini ternyata suka dukanya kalau berbelanja.
Rame banget. Ini di belakang ada motor, jadi kita juga harus ikut jalan.
Nah, sabar ya Bu. Yuk.
Saking ramenya, buat jalan aja harus mikir.
Abis ini kita harus mikir juga caranya buat nawar biar lebih murah lagi harganya.
Clarissa Aradia, Warsa, Jakarta.